Selain untuk membantu sesama, berbagai manfaat kesehatan bisa kita dapatkan bila kita mendonorkan darah.
Salah satunya adalah mengurangi risiko penyakit jantung.
Karena kita menyumbangkan darah atau dikeluarkan darah kita.
Maka tubuh juga akan membentuk sel-sel darah yang baru secara rutin.
Nah, sel-sel darah tersebut tentu membawa oksigen yang membuat badan menjadi lebih segar setelah donor darah.
Namun, masih ada sejumlah warga yang merasa takut untuk mendonorkan darah.
Padahal, selain bermanfaat untuk tubuh, pendonor darah bisa diberikan penghargaan dari Palang Merah Indonesia.
Salah satu pendonor rutin di Jakarta mengatakan, ia sudah 60 kali mendonorkan darahnya.
Seringnya mendonorkan darah.
Membuat Hendy mendapat penghargaan dari PMI.
Penghargaannya pun beragam, mulai dari souvenir hingga emas.
Kita memberikan piagam penghargaan.
Setelah 10 kali menyumbangkan darah, kemudian 25 kali.
Bahkan ketika mencapai 50 kali, penghargaan tersebut juga akan diberikan tambahan semacam souvenir.
Yang pada kesempatan
Tahun ini berupa emas setengah gram.
Niken Rinci menambahkan, bagi pendonor yang sudah melakukan donor darah sebanyak 75 kali, Bapak Suratno.
Akan mendapat piagam yang diberikan Gubernur DKI Jakarta dan pin emas seberat 2,5 gram.
Jika sudah 100 kali mendonorkan darah, Presiden Republik Indonesia akan memberikan penghargaan.
Berupa Satya Lencana Kebaktian Sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.